Mencegah timbulnya kerumunan pada malam tahun baru.
Pemerintah Kota Jakarta Pusat resmi akan menutup total sejumlah ruas jalan.
Akses menuju kawasan Monas akan ditutup pada pukul 7 malam.
Sementara Sudirman, Tamrin, hingga Bundaran Hotel Indonesia ditutup mulai pukul 8 malam.
Penutupan dilakukan mulai 31 Desember 2020 hingga 1 Januari 2021 dini hari.
Usai malam pergantian tahun.
Kendati demikian, ruas jalan di sekitaran Patung Kuda hingga Simpang 5 Senen.
Tetap bisa dilintasi seperti biasa dengan pengawasan ketat petugas gabungan.
PLH Wali Kota Jakarta Pusat Irwandi mengungkapkan.
Akan memberikan sanksi tegas terhadap pemilik rumah makan ataupun hotel.
Yang nekat mengadakan acara pada malam pergantian tahun baru nanti.
Wisatawan bisa jadi tak bisa menghabiskan malam tahun baru di kawasan Malioboro, Yogyakarta.
Pasalnya DPRD Kota Yogyakarta sepakat untuk meminta pemerintah Kota Yogyakarta.
Melakukan lockdown total kawasan Malioboro.
Mulai 31 Desember 2020 jam 6 sore hingga 1 Januari 2021 jam 6 pagi.
Rencananya penutupan dilakukan dari Tugu Pal Putih.
Jalan Malioboro, hingga titik 0 km yang biasa menjadi lokasi perayaan tahun baru.
Menanggapi hal ini, Gubernur DIY Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 mempersilahkan.
Bila kebijakan ini akan diambil.
Terserah kota dari dewan loh. Iya. Ya asal sama Pak Wali sepakat silakan aja. Kan.
Itu kan wewenangnya di kota, bukan wewenang saya. Silakan asal DPRD sama pemerintah daerah kompak. Silakan aja.
Sementara itu, Pemkot Yogyakarta mengaku sudah berkomunikasi dengan sejumlah pihak.
Dan mengkaji tentang isu ini.
Maka ada penyebaran yang biasanya mereka melakukan aktivitasnya di Malioboro.
Maka mereka akan menyebar di beberapa tempat titik-titik yang lain. Nah, ini.
Yang sedang kita kaji juga.
Pada 29 Desember 2020, penambahan kasus baru di DIY kembali menyentuh rekor tertingginya.
Dengan penambahan 282 kasus.
Tak hanya itu, hal ini juga mempertimbangkan mengingat semakin sedikitnya.
Fasilitas kesehatan yang tersedia.
Tim Liputan, CNN Indonesia.